Inilah suasana saat pembekalan bagi jemaah calon haji plus digelar di salah satu hotel di Jakarta.
Setiap penjelasan yang disampaikan Biro Perjalanan Haji didengarkan dengan baik.
Tahun ini tidak ada lagi pembatasan usia bagi calon haji.
Sehingga jemaah calon haji yang sempat tertunda keberangkatannya akibat pandemi.
Kini bisa bernafas lega.
Meskipun untuk perjalanan Haji Plus, biaya yang dikeluarkan tidak sedikit.
Awalnya sih kita juga agak maksudnya berhitung gitu ya.
Tapi saya yakin sebenarnya kan rezeki itu selalu ada gitu ya.
Jadi persiapannya memang mungkin kan masa tunggunya waktu itu sekitar 3-4 tahun.
Jadi kami menyiapkan secara financial planningnya kan mungkin dalam waktu 3 tahun atau 4 tahun.
Menyiapkan dana sesuai yang diharuskan untuk biaya ONH Plus. Jadi.
Dan kemudian kepotong COVID, jadi nambah lagi 2 tahun, 3 tahun.
Sih dengan hari H tahun ini kita udah, ya insya Allah udah siap.
Tahun ini ada beberapa kebijakan bagi jemaah calon haji yang akan berangkat.
Di antaranya, jemaah calon haji harus mengisi data biometrik secara online.
Dengan menggunakan aplikasi di telepon genggam.
Adanya finger, adanya biometrik, yang mana memang agak susah.
Karena sosialisasinya kan baru untuk ini, tapi akan mempermudah nanti di Saudi.
Kami jujur memberikan apresiasi terhadap.
Kerajaan Saudi Arabia, dalam hal ini Kementerian Haji dan juga dari Kemenag.
Yang sudah berani untuk membuat peraturan ini di tahun sekarang.
Dan itu saya pikir untuk mempermudah nanti pas pelaksanaan waktu kita turun di airport.
Tahun ini jemaah calon haji akan menghadapi cuaca panas di Arab Saudi.
Jemaah calon haji diminta untuk mempersiapkan fisik dan mental untuk menghadapi cuaca panas ini.
Agar rangkaian ibadah haji dapat berjalan lancar dan dapat kembali ke tanah air.